Ya, kami baru saja mendapat informasi telah terjadi gempa dengan magnitudo 5,5 yang terasa beberapa detik di sebagian wilayah Banten, Jakarta, dan Jawa Barat.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mencatat waktu gempa terjadi sore ini pukul 17 lewat 10 menit waktu Indonesia Barat dan pusat gempa ini terletak 71 km barat daya Bayah, Banten dengan kedalaman 10 km.
BMKG menyatakan gempa ini tidak berpotensi tsunami.